Pak Prabowo lebih konsentrasi pada saat ini.
Merumuskan, mengkaji soal makan siang gratis.
Dan beberapa program unggulan pada saat kampanye.
Justru untuk pembicaraan mengenai.
Bagaimana mengisi kabinet, siapa saja yang di kabinet.
Berapa jumlah di kabinet itu belum pernah dibicarakan.
Spesifik soal makan siang itu detail soal anggaran kah atau masalah distribusinya atau gimana tuh?
Jadi kalau soal makan siang itu bagaimana kemudian.
Memanfaatkan anggaran yang ada, tetapi kemudian ini.
Jadi kalau tadi ngomong distribusi itu termasuk.
Bagaimana pola makan siang yang akan diterapkan nanti.
Dan ini masih belum final, masih dikaji dan masih.
Dalam simulasi-simulasi pun juga sedang diadakan.